Ricky udah baik banget sama gue selama ini.
Dia selalu ada di masa-masa tersulit gue.
Gue gak tahu apa jadinya kalau nggak ada dia.
Kalau kamu berpikir.
Ini untuk Keisha.
Seharusnya kamu mau.
Insya Allah dibalas.
Din, kamu udah tidur?
Kayak suara HP.
Tapi kok nggak ada pesan masuk ya?
Apa salah dengar saya?
Cuma malam aja nih gue bisa keluar.
Itu kan suara laki-laki.
Bukannya tadi 20?

saya biasanya ngasih itu ke gorira
supy naik dong
Andin.
Atau apa gitu ya.
Saya permisi ya, Pak.
Bentar ya, Rena.
Aku udah mana ini?
Syukurlah kamu udah sadar.
Kamu lagi di rumah Om.
Kamu tadi pingsan.
Kamu gak perlu jelasin apa-apa.
Om gak bisa ngeliatin kamu di luar tadi malam malam sama Rena.
Kamu tinggal dulu di sini sementara ya.
Aku gak mau ngerepotin kamu.
Om malah nyesel seumur hidup nanti kalau terjadi apa-apa sama kamu.
Ini kamu lagi hamil besar lagi.

Di luar ada dokter mau periksa, Pak.
Silahkan masuk, Dok.
Selamat malam, Pak Irfan.
Ini keponakan saya tadi pingsan.
Saya khawatir banget, tolong periksa kandungannya dok ya.
Baik, Pak Irfan. Oke.
Kita periksa dulu ya.
Oh.
sama rena ya
Keluar dulu ya.
Dulu ya.
Atau sendiri? Sama mama.
Udah selesai, bisa deh.
Malam-malam bawa koper tuh ngapain ya?
Mama ajak aku.
Jalan-jalan ke rumah.
Udah ketemu sama Opa Surya?
Belum, Ovan. Tadi kita.
Ke rumah opa.
Andin dan Rena pergi dari rumah.
Andin marah pada Aldebaran dan keluarganya.
Tapi ke mana Mas Surya ya?
Kenapa dia nggak ada di rumah?
Ya udahlah, gak apa-apa.
Daripada Andin gak ada tempat untuk tinggal.
Sepertinya sedang tidak baik.
Garasi mobil Papa Surya juga nggak ada. Ya mungkin mobilnya.
Kenapa kamu diam?
Permintaan Nino sebenarnya bukan permintaan yang sulit.
Tapi kenapa rasanya berat sekali?
Mengingat semua yang Ricky lakukan untuk nolongin gue.
Buang, buang.
Makasih banyak ya, Rick.
Bisa bebas dari borgol ini.
Ini inkubator bukan?
Jadi semalam gue pesen ke toko alat kesehatan.
Terus baru dikirim hari ini.
Nah, kalau udah ada ini.
Lo bisa bawa Keisha ke sini.
Ricky udah baik banget sama gue selama ini.
Dia selalu ada di masa-masa tersulit.
Gue gak tahu.

gue udah dilihat
bijak kan kece
saat sudah hosek
Mau.